Saudara, DPC PDI Perjuangan Kota Solo, Jawa Tengah mulai membuka penjaringan untuk mencari pengganti Gibran Rakabuming Raka sebagai bakal calon wakil wali kota dan wakil wali kota.
Penjaringan ini dimulai hari ini hingga tanggal 24 Mei mendatang.
DPC PDI Perjuangan Kota Solo, Jawa Tengah membuka diri untuk siapa saja yang memenuhi syarat.
Tidak hanya internal, kalangan eksternal juga diberi kesempatan.
Dan tidak menutup kemungkinan ada kader dari partai politik lain yang ingin maju.
Hal ini akan dipertimbangkan menjadi salah satu pilihan nantinya, termasuk di dalamnya koalisi dengan partai politik lain.
Artinya kita siap dengan kader kita, tetapi juga memberi kesempatan kepada tokoh masyarakat yang lain, partai lain untuk berpartisipasi membangun Kota Surakarta.
Kita tidak menutup karena PDI Perjuangan adalah partai terbuka.